Aku punya rencana.
Tolong.
Sakit ya, Pak. Maaf ya.
Cabe, aku menang, aku menang.
Curang ini, main belakang. Aduh.
Mulai sekarang ibu dan bapak bisa tinggal di sini.
Terima kasih, Tuan.
Sebentar saya panggil yang lainnya.
Kenapa Arkulan ada di luar?
Pasti ada apa-apa.
Keadaan bahaya. Terus.
di dalam tidur dua orang
Tuan, gara-gara kami.

Aku.
Allah, amin. Insya Allah.
amin ya allah amin
Mas Sahid, tolong Tole.
Kamu tidak akan sanggup.
Membuka tabir penjara itu.
Cepat buka tabirnya.
Aku tidak pernah takut dengan senjata apa pun.
Kamu tidak takut?
Bawa mereka ke penjara Kadipaten.
Apakah sekarang Tuan punya rencana?
Lebih baik kami serahkan saja kepada warga.
Daripada kami setiap hari harus caci maki warga.
Lebih baik serahkan kami.
Tidak boleh.
Tidak mau nyusahin orang lain.
Harus kita hadapi.
Kalian tetap di sini.
Gusti Allah pasti akan memberikan kita jalan.
Aku punya rencana.
Pak Said.
Tolong Mas Said.
Waalaikumsalam.
kamu punya sekarang
Sekarang giliran kau.
Ayo, lepaskan Paman Soma, Sami, dan Halim.
Silakan kamu pergi.
Oh, alah enak aja ngusir-ngusir.
Ini kayaknya ada yang salah ini.
Itu nasib Tukul gimana toh, Mas?
Biasanya Mas Said itu kan ngelawan.
Lawannya cuma satu.
Aduh, gampang.
Banget cuas gandos itu.
Kita sudah janji.
Memangnya sebenarnya apa, Thomas?
Mas saya itu mengalah dalam kejahatan.
Kok disuruh ini?
Kok sekarang ada di sini?
Loh, yang di sana tadi?
Jangan-jangan mereka ini berhasil melarikan diri, Sam.
Sesungguhnya itu bukan kami.
Itu adalah bayangan kami.
Bener tebakan aku, Sam.
Terima kasih Tuhan telah menyelamatkan kami.
Sudah tugas sesama muslim.
Untuk saling tolong-menolong dalam kebaikan.
Yang penting sekarang bapak dan ibu.
Harus bisa lebih sabar.
Kami sudah mengalami ini selama puluhan tahun.
Tidak ada salahnya.
Kalau kami harus menunggu beberapa hari lagi.
Tenang saja, Pak, Bu.
Pokoknya Mas Said itu pasti bisa menyelesaikan masalah ini dengan gancil.

Ini semakin.

Semakin tidak.

Segera dihentikan. Benar sekali.
Kampung kita ini semakin lama sudah semakin rusak.
Kita akan membantu apa pun yang akan Tuan perlukan.
Kita harus memikirkan sesuatu yang matang.
Supaya secepatnya bisa menyadarkan warga.